Sahabat Ganjar sukses menyelenggarakan Pesta Rakyat Ganjar Pranowo di Kota Magelang, Jawa Tengah pada Minggu 2 Juli 2000.
Konser yang tidak dipungut biaya apa pun ini tujukan untuk memberikan hiburan kepada masyarakat di akhir pekan.
Dan juga mempromosikan kebersamaan serta kegembiraan.
Pesta Rakyat Ganjar Pranowo sukses digelar sahabat Ganjar di Kota Magelang, Jawa Tengah pada Minggu 2 Juli 2022.
Konser yang tidak dipungut biaya tersebut dimeriahkan oleh penampilan grup musik asal Yogyakarta, NDX AK dan penyanyi muda Woro Widowati.
Penampilan keduanya berhasil memeriahkan pesta rakyat Ganjar Pranowo.
Momen ini sangat kita tunggu sekali, momen yang acara Pesta Rakyat bersama Ganjar atau Sahabat Ganjar Fest.
Itu kita tunggu sekali, Mas, karena
Ending ini kan penuh dengan performer tiketing tadi ya.
Nah, kita terima kasih kepada Pesta Rakyat Ganjar atau Sahabat Ganjar karena telah membuat acara gratis.
Teman-teman yang ingin melihat NDE, buat semuanya.
Pokoknya terima kasih sekali buat Pesta Rakyat Ganjar Pranowo.
Selain hiburan, Pesta Rakyat Ganjar Pranowo juga menyediakan door prize menarik bagi pengunjung yang beruntung.
Acara ini juga menjadi kesempatan bagi para UMKM. Baiklah.
Lokal untuk mempromosikan produk mereka.
Tujuannya sih saya ikut Sahabat Ganjar ini, Bukalapak di sini.
Yang pertama untuk memperkenalkan sama seluruh masyarakat Jawa Tengah khususnya.
Dan seluruh masyarakat di seluruh Indonesia sih kalau bisa.
Maksudnya bahwa ada soto yang khas gitu loh. Memang di Jawa Tengah ini ada soto yang khas.
Dan juga bisa apa ya?
Mengembangkan usaha saya ini.
Ketua DPC Kota Magelang, Saryadi, menyampaikan rasa syukur karena konser Sahabat Ganjar ini sukses digelar.
Dengan tujuan memberikan hiburan sekaligus menjadi media untuk mendekatkan sosok Ganjar Pranowo.
Sahabat Ganjar nih, ada acara Pesta Rakyat.
Ya, pesta rakyat nanti menghadirkan artis-artis juga yang digandrungi kawula muda.
Ada NDX itu nasional, kemudian lokal ada Woro Widowati.
Juga nanti ada artis terkenal lainnya.
Kita kan ini untuk memenangkan Pak Ganjar ya, terutama untuk kaula muda.
Untuk teman-teman milenial.
Kita juga ada stand-stand UMKM.
Jadi nanti harapannya kita bisa juga seperti program Pak Ganjar, UMKM harus maju.
Melalui Pesta Rakyat Ganjar Pranowo ini, ribuan warga Kota Magelang turut mendeklarasikan Ganjar Pranowo menjadi Presiden Indonesia.